Mengatasnamakan protes rakyat Indonesia Sulawesi Selatan, lebih dari 200 mahasiswa dan
Buruh berunjuk rasa di bawah jembatan layang Urip Sumoharjo, Makassar pada Senin. Memanfaatkan
Peringatan Hari Agraria dan Tata Ruang, massa mendesak Presiden Joko Widodo lebih berpihak.
Pada rakyat di akhir masa jabatannya. Apalagi aksi pemaksaan hingga perampasan lahan terus.
Terjadi akhir-akhir ini. Seperti yang terjadi pada proyek strategis nasional di Pulau Rempang.
Kepulauan Riau yang diwarnai penolakan berujung bentrok warga dengan aparat kepolisian. Massa
Khawatir kondisi serupa juga akan terjadi di Pulau Lae-Lae yang oleh pemerintah Provinsi
Sulawesi Selatan akan dibangun kawasan ekowisata. Massa juga mendesak pemerintah segera membebaskan
Hektare lahan masyarakat yang masuk dalam kawasan PT Perkebunan 14 Takalar.
Hak guna usaha lahan ini sebagian sudah berakhir pada Maret 2023 lalu dan secara total berakhir pada
Juli 2024. Kita melihat di momentum Hari Tani Nasional yang bertepatan dengan masa berakhirnya.
Dua periode kepemimpinan Jokowi ini, bahwa kebijakan-kebijakan yang lahir tidak ada kebijakan.
Yang sama sekali berpihak kepada rakyat. Malah kebijakan-kebijakan mempermudah investasi dan.
Kasarnya itu mengusir rakyat dari tanah yang mereka tinggali saat ini. Untuk.
Sementara itu, ratusan massa di Garut, Jawa Barat juga menggelar unjuk rasa bela Rempang pada Senin.
Dalam orasinya, massa menagih janji Presiden Joko Widodo saat kampanye di Batam pada 2019 lalu.
Yang akan mensertifikatkan seluruh tanah warga. Selain itu, massa juga mendukung pernyataan Ketua
Umum PBNU Pusat yang menyatakan haram jika pemerintah mengambil tanah rakyat yang sudah
Bertahun-tahun dikelola rakyat. Kita mendoakan support kepada.
Bangsa setanah air di Rempang sana. Mudah-mudahan Allah beri kekuatan, beri keberanian, beri kesabaran untuk.
Mempertahankan tanah kelahirannya. Kita sesama warga, sesama bangsa Indonesia, kita
Mendukung, mensupport untuk mempertahankan wilayah kelahirannya.
Usai menggelar orasi di Bundaran Simpang 5, masa aksi Bela Rempang melanjutkan aksi ke depan gedung DPRD Garut.

tim liputan cnn indonesia